Alhamdulillah, Neng udah sadar.
Kenapa aku gak bisa bicara?
Haris, ada Ani di atas di toilet.
Astaga, Andi ada di sini.
Aduh, gimana nih?
Aku harus pergi dari sini, tapi.
Gue bareng lu ya.
Ini kesempatan gue untuk kabur.
Apa sih yang disembunyiin Mas Haris?
Kirim aja terus, meskipun bunganya ditolak ya.
Gak usah dipikirin.
Bunga buat siapa, Arman?
Klien di kantor minta dikirimin bunga.
Kalau kamu masih ngejar-ngejar wanita gila itu,
Kamu saya pecat.
Dengan obat ini.
Aku akan singkirkan anakmu.
Lebih dulu, Ri.
Mulai saat ini.
Non kerjain yang lain aja ya.
Dek, ada Mak Waro di sini.
Mak.
Gerak, gerak.
Aku gagal lagi membunuh anak itu.
Lu ya bener-bener dah.
Belum brojol aja ke dunia.
Udah ngambekan ya. Tong, agak baik begitu.
Lu kudunya jadi anak yang soleh.
Yang pinter, baik.
Nurut sama orang tua ya.
Kesianan kan emak lu.
Udah, ya, emak keluar dulu ya.
Dia pasti nunggu-nunggu kabar bahagia ini.
Alhamdulillah, terima kasih ya Allah.
Ini gerak lagi.
Ya Allah, makasih.
Akhirnya setelah 3 hari.
Pokoknya mulai sekarang.
Kamu harus lebih berhati-hati menjaga anak kita ya.
Jangan sampai anak kita terkena musibah lagi.
Ya, aku akan menjaganya dengan nyawaku.
Aku janji aku akan lebih hati-hati.
Kok bahagia sekali?
Bayiku gerak lagi.
Dia selamat dari keracunan asap.
Aku bahagia sekali ngedengarnya.
Terima kasih ya.
Ini semua berkat ketelatenan kamu dalam mengurus aku.
Aku gak tahu mesti berterima kasih seperti apa sama kamu.
Malam ini aku gak akan gagal lagi.
Kamu dan bayi ini gak akan selamat.
Loh, mau udah mau pulang?
Pan besok pagi udah kemari lagi emaknya.
Ngapain sih pulang? Udah di sini aja.
Daripada pulang sendirian.
Kasian.
Aduh, bagaimana ya, Non?
Kalau sekarang-sekarang ini emak belum bisa nginep di mari.
Soalnya di rumah masih ada yang emak urusin.
Emak nih abis nolongin perempuan.
Kayaknya korban penganiayaan dah.
Ya ampun, kasihan banget.
Tahu udah siapa.
Orang kagak bisa ditanyain dianya.
Ya, biar gampangnya mak panggil aja dia si cantik.
Orang beda tipis sama emak waktu muda.
Ya ampun, semoga dia cepat sembuh ya.
Iya, makasih, Non.
Kapan-kapan aku mainnya ke rumah emak.
Seneng banget emak dengernya.
Beneran ya, Non, Mak tunggu ke gubuknya emak.
Pokoknya beres dah.
Ntar mak masakin biasa dah.
Ya udah kalau gitu mak duluan ya.
Ya, si emak pakai ketinggalan lagi.
Ri, kenapa kamu?
Aku diancam sama Karin.
Dia ngancam mau bunuh bayiku.
Sampai kapan pun aku gak rela kamu punya anak dari Haris.
Kamu tenang aja ya, Ri.
Aku akan selalu ngelindungin kamu.
Kita berdua akan ngelawan Karin.
Kamu tenang aja.
Rik, boleh nggak aku nginep di sini?
Soalnya aku tadi ngeliat om dan tante sedang pergi.
Aku akan lebih tenang sih kalau kamu nginap.
Biar aku ada temen.
Ya udah kalau gitu aku izin dulu sama mama ya.
Tapi kalau kamu minta izin pasti nggak dikasih.
Kamu tenang aja.
Ntar aku akan ngerayu mama.
Aku telepon dulu ya.
kamu siapa sih
Aku